Sejumlah wilayah kembali disasar petugas untuk memantau keberadaan mamin yang tak layak konsumsi.
Di Nganjuk, petugas gabungan menyita mamin yang kemasannya rusak busuk hingga beras berkutu dalam razia di sejumlah pusat perbelanjaan.
Sedangkan di Surabaya, petugas gabungan menyita ratusan kemasan makanan olahan berbahan kelapa yang telah kadaluarsa.
Puluhan petugas dari Disperindag Satpol PP, TNI, dan polisi melakukan razia makanan dan minuman tak layak konsumsi.
Di sejumlah minimarket dan swalayan di Kecamatan Nganjuk Kamis siang.
Hasilnya, dari beberapa minimarket dan swalayan petugas menemukan makanan tak layak konsumsi.
Di antaranya mamin yang sudah kadaluarsa, kemasan rusak, makanan sudah busuk, hingga beras yang sudah berkutu.
Ironisnya barang-barang tersebut masih dipajang di etalase yang dimungkinkan luput dari perhatian konsumen yang sedang berbelanja.
Petugas pun kemudian menyita barang temuan tersebut dan memberikan teguran keras pengelola swalayan.
Agar tidak
Jual belikan mamin yang tak layak konsumsi.
Apalagi di bulan Ramadan, kebutuhan mamin warga meningkat tinggi.
Sementara di Surabaya, polisi bekerja sama dengan BPOM Jawa Timur merazia sejumlah lokasi penjualan parsel dan supermarket.
Hasilnya petugas menemukan salah satu makanan olahan kelapa telah kedaluarsa.
Ratusan kemasan makanan ini pun langsung disita untuk diteliti guna penyelidikan lebih lanjut.
Sementara kami akan melaksanakan pemanggilan terhadap produsen yang memproduksi makanan dan minuman tersebut.
Dan kita meminta untuk izin edarnya.
Atas temuan ini, petugas meminta masyarakat untuk meningkatkan kewaspadaan.
Pada peredaran makanan dan minuman tak layak konsumsi menjelang Lebaran.